Kamu kan memang botak.
Tapi kan si Ajun gak bagus.
Taslim bilang kamu botak itu udah benar.
Taslim bilang kamu bagus itu penipuan.
Oh iya, kenapa?
Kamu udah sampai kos?
Belum, baru turun dari angkot.
Masih harus jalan lagi.
Aku juga baru habis nganter Bohim.
Ya udah, nanti aku telepon lagi.
Warungnya udah mau buka.
Tidur di sini lagi? Oh. Willy tidur di sini lagi? Iya.
Ini kan warung, bukan hotel.
Kalau lagi tutup mah nggak apa-apa.
Sekalian jadi security.
Sudah ada kabar dari komandan?
Besok pagi kamu menghadap.
siap hape siap hape
ada yang ketinggalan lagi enggak
jempol kakinya ketinggalan enggak
gak ada yang ketinggalan lagi
Ada yang ketinggalan lagi?
gak ada yang ketinggalan lagi
Saya sama Jupri mau ikut meramaikan suasana.
Jang, si Bohim sama si Jupri kasih seragam.
Saya pakai ini juga.
Kaosnya warna putih, Jang.
Mengurangi tingkat kebohiman saya.
Kalau nggak mau, saya bilang ke Kang Mus.
Jup, ganti baju.
Lama ya gak ketemu.
Itu juga cuma sekali waktu Kang Ujang ke rumah Kang Cecep di Garut.
Maaf, aku terlambat.
Teh Serena yang mana?
Aku ke Tes Serena dulu.
Kabar gembira apa?
Besok Pipit dipanggil ke kantor menghadap komandan.
Dia mau kerja lagi jadi security bareng Akang.
Soal mau jadi petani, gak jadi.
Jadi, tapi Akang masih harus cari lahan.
Tetap di Lembang?
Toiletnya di mana?
Masuk aja, lurus sampai belakang, belok kanan.
Terima kasih, Pak.
Pak, mau pergi.
Ke rumah temen.
Nggak pakai kerudung?
Kan bukan mau ke sekolah.
Dia udah remaja, udah besar.
Harusnya kalau mau keluar rumah, dia harus selalu pakai kerudung, pakai baju lengan panjang, tertutup.
Langsung aja Bapak kasih tahu ke dia.
Kamu ibunya harus ngasih contoh dulu. Baru nanti bapak bilang ke dia.
Bukan mau jajan.
Enak dan cocok.
Untuk dinikmati bersama keluarga.
Kamu ke sini mau ikutan promo atau memerhatiin dia?
Mau ikut bantu promo atuh, Jang.
Ya udah atuh, jangan merhatiin dia terus.
Jupri, udah ganti nama.
Enak dan cocok.
Dinikmati bersama keluarga.
Ngapain lihat orang jualan?
Kita ke sini mau olahraga.
Bukan mau beli kicimpring.
katanya dia besok dipanggil ke rumahmu
Katanya dia besok.
Dipanggil komandannya.
Mau kerja jadi security lagi.
Bareng sama Mang Murad lagi.
ini orang cocok menikmati
Keluarga. Cimring Family. Cimring Family. Cimring Family. Silakan.
Memang sengaja disiapin.
Mau syukur, nggak mau.
Boleh minta minum?
Pasti ada saingan.
Kamu gak usah khawatir.
Saya mah sama Mira kenal aja belum.
Selamat ya, kecimpring kamu udah launching.
Terima kasih. Ini mau coba.
Kayaknya aku tertarik mau bantuin kamu.
Dia katanya tertarik buat investasi.
Kita bertiga dulu aja.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Tasik, Tasik, Tasik.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
banaran banaran tasik tasik tasik jerobon banaran tasik jerobon jerobon banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran banaran ban
Tasik, Tasik, Tasik. Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Cirebon. Pangandaran. Tasik.
Kang Ujang sama Teh Serena kayak bukan teman biasa.
Biasa aja meren.
Saya mah lihatnya bukan biasa.
Maksud kamu antara Kang Ujang sama Teh Serena ada apa-apa?
Jangan sirik atuh.
Masalahnya Kang Ujang punya istri sama anak.
Gak berani ah.
Bos, Aloy mau ketemu kita.
Dia keluar dari terminal.
Mau gabung sama kita.
Ajak ke markas.
Acaranya udah beres?
Cukup seperti SPG pada umumnya.
Berarti kepake atuh.
Bakal kerja di Kang Mus terus atuh.
Enggak, cuma sehari ini aja.
Terus habis hari ini?
Bantuin saya jualan kaos.
bantuin saya jualan sepatu aja

bantuin saya jualan sepatu aja

Berapa ya?
Saya jualannya belum pernah pakai SPG.
kalau tadi kamu dibayar berapa
soal dibayar berapanya ma nggak terlalu penting
Soal dibayar berapanya mah gak terlalu penting.
Yang penting asal ada buat ongkos.
Buat makan sehari-hari sama buat bayar kos.
Eh, itu mah namanya bukan nggak terlalu penting, tapi butuh.
Makanya dia harus ada kerjaan terus.
Harus dikasih kerjaan lagi, Jang.
Iya, nanti kalau ada.
Satu lagi, Jang.
Saya mau minta tolong sekali lagi.
Saya mau ketemu.
Maaf, saya nggak ada kembalian.
Saya tahu kamu gak bakal punya uang kembalian.
Nggak usah dikembaliin.
Cecep mau ketemu.
Sebentar, sekali lagi.
Aku masuk duluan ya.
Cuy mau ajak Aloy ke markas.
Mau gabung sama kita.
Bagus kalau gitu mah.
Kita ketemu di markas.
Siap, saya berangkat sekarang.
Nanti aja atuh.
Kalau nanti akhirnya suka.
Bekas makan kamu sendiri.
Sekalian, bekas tadi emak masak.
Uangnya Darsa udah kembali?
Makanya kalau kamu perlu modal, aku bisa bantu.
Kalau buat produksi, akhirnya aku nggak perlu keluar uang.
Tapi aku ada beberapa rencana promosi.
Mulai dari postingan bersponsor di sosmed.
Sampai bikin spanduk.
Oke, perlu berapa?
Aku belum ngitung.
Nanti aku hitung dulu.
Perjanjian investasinya gimana?
Dari uang yang aku kasih pinjam aja.
Ya.
Kalau saya sih nggak bisa mutusin sekarang.
Harus saya omongin dulu sama Serena.
Masih di rumah.
Lagi betulin lampu.
Ada yang putus.
Kasian atuh kalau emas saya yang harus naik-naik.
Yaudah, ditunggu.
Ada masalah dengan pendengaran?
Ini bukan dikorek-korek.
Buat dapat efek geli-geli enak.
Lumayan. Saya pamit.
Saya Edo.
Ce. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cih, mau ke mana? Nama saya Edo, Mak. Mau pulang? Iya, Mak. Udah sana.
Assalamualaikum. Salam. Esi. Iya, Mak. Mak lapar. Esi baru mau masak. Ya. Kan kita dari pagi di Dago.
Ada stok kicimpring? Ada. Mama mau makan kecimpring aja. Iya. Kang. Taruh di meja.
Apanya yang ditaruh di meja?
Saya kira Esi. Memangnya mirip? Saya tadi merem nggak lihat. Memangnya suara saya sama Ceu Esih sama?
Saya tadi tidur, nggak jelas suaranya. Yang ketangkep cuma panggilan Kang. Maaf atuh kalau.

Ceu Esi. Yang bilang mirip siapa?
Bilang mirip, saya cuma bilang nggak jelas suaranya. Ya udah tuh, maaf. Suara saya tadi kurang jelas. Ya.
Saya maafkan, tapi janji jangan diulang. Iya, Kang. Terus sekarang Ceu Edo mau apa?
Mau pamit pulang. Ya udah sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kamu udah masak? Belum, baru mau. Akang lapar. Sama, emak juga. Mau ke mana? Rumah Susi. Gimana?
Kaki kamu yang ketabrak motor? Udah normal. Syukur atuh.
Waktu baru ketabrak mah sakit pisan. Tapi setelah dibawa ke rumah sakit, sampai sekarang yang sakit.
Ini teman-teman di terminal juga nggak ada yang nengok. Kang Cecep juga enggak. Wah, di mana?
Solidaritasnya. Nah, itu dia. Susi, Susi, Susi Susanti.
Iya, Mak. Mau latihan badminton. Jam segini mah masih siang atuh, Mak. Bukan. Emak mau promo kicimpring.
Family. Ma lapar. Ini mama baru masak.
Masih lama tuh. Sambil mau goreng lauknya. Telur ceplok. Tapi nasinya pasti lama. Nanti keburu Neng.
Pingsan. Ini produksi mantu emak. Pakai judul baru. Merek kali, Mak. Kamu sudah pernah makan kicimpring?
Sering, tapi yang buatan Kang Mus mah belum. Ini rasanya enak dingin.
Gak cuma buat cemilan, tapi bisa juga dimakan pakai nasi. Buat pengganti kerupuk. Kalau nggak percaya,
Coba ambil nasi sepiring. Nanti aja, Mak. Saya udah makan. Kalau kamu udah makan, ya udah.
Emak aja yang nyontoin. Nyontoin gimana maksudnya? Sana ambil nasi sepiring yang panas.
Minumnya teh aja. Ada cumi asin? Ada. Ini. Enak nggak? Ya enggak atuh. Terus kamu mau mutusin untuk
Gabung ke sini? Kalau diterima. Menurut kamu gimana? Kita kan teman lama, senasib. Kenapa enggak?
Seperempat aja. Nggak kurang? Enggak.
Kicimpring selain bisa dimakan.
Juga dimakan bareng sama lauk yang lain.
Kamu hari ini masak apa? Sop ayam. Masih ada?
Masih. Ambil semangkok. Emak mau nyontoin makan kecimpring pakai nasi campur sop ayam.
bangun bangun bangun
Apa mau tidur?
Di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan. Semoga selamat sampai tujuan.
Uang iuran udah semua? Sudah. Mana?
Den, Aloy mau gabung sama kita. Boris sama Cuy udah setuju. Kamu gimana?
Kamu kan memang botak.
Tapi kan si Ajun gak bagus.
Taslim bilang kamu botak itu udah benar.
Taslim bilang kamu bagus itu penipuan.
Oh iya, kenapa?
Kamu udah sampai kos?
Belum, baru turun dari angkot. Masih harus jalan lagi.
Aku juga baru habis nganter Bohim. Belum pulang. Ya udah, nanti aku telepon lagi.
Ini udah disiapin buat emak.
Iya, Esi belum masak, buat ganjel dulu aja.
Perut emak barusan udah diganjel pakai sop ayam.
Barusan emak makan di warung?
Ada siapa di warung?
Gak ada siapa-siapa, gak ada yang makan.
Ledang, ledang, ledang.
Saya tinggal 2 hari lagi di sini.
Kayaknya mau pulang ke Tasik.
Mau diongkosin biaya.
Gak nyoba cari teman kamu dulu?
Yang janji mau ngajak kamu kerja di restoran.
Mau cari ke mana?
Mau nelpon juga nggak bisa.
Nomornya ada di HP.
Saya nggak inget, nggak ada catatannya.
Dari tadi di sini terus, Bos.
Ke sini mau kerja.
Apa urusan kamu?
Bos Cecep nunjuk saya jadi supervisor.
Sejak kapan di terminal ada supervisor?
Sejak Bos Cecep nunjuk saya jadi supervisor.
Ngurus semua orang yang ikut kerja sama Bos Cecep.
Biar Bos Cecep nggak harus berurusan sama semua orang.
Kang Cecep nggak ngasih saya tugas di jalur.
Sekarang saya yang ngasih tugas ke kamu.
Saya nggak mau.
Iya, aku tahu nomornya udah aku save.
Saya pergi dulu.
Serius, kamu mau ngajak aku kerja di toko sepatu?
Kamu mintanya berapa?
Itu mah gampang.
Sama buat makan sehari hari.
Boy sama seperti kamu.
Kamu mau dari siapa?
Atau dari Boy?
Dari siapa aja.
Buat makan juga aman.
Uangnya dari mana?
Jauh dari Boy.
Aku